Kita ke informasi lain, permainan tradisional galasin atau gobak sodor kini kembali populer.
Di Sukabumi, Jawa Barat, permainan ini lebih dikenal dengan nama hadangan.
Ya, dan untuk melestarikan dan mencari bibit pemain, permainan ini pun diperlombakan.
Berlari, mengecoh, dan menghadang lawan.
Ini adalah bagian dari permainan galasin atau yang lebih dikenal gobak sodor.
Di Sukabumi, Jawa Barat, permainan ini semakin sering diperlombakan dan lebih dikenal sebagai permainan hadangan.
Permainan hadangan dilakukan oleh dua grup, di mana satu grup terdiri dari 3 sampai 5 orang.
Permainan ini dilakukan dengan menghadang lawan agar tidak lolos melewati garis secara bolak-balik.
Dan siapa sangka permainan tradisional ini sudah diperlombakan dari tingkat daerah hingga tingkat Asia.
Seperti kompetisi hadangan antar pegawai negeri sipil di pemerintahan Kota Sukabumi ini.
Grup yang memenangkan permainan adalah grup yang terbanyak keluar dari areal atau lapangan.
Meski terlihat sederhana, namun atlet hadangan memerlukan latihan fisik dan pernafasan yang kuat.
Latihannya kalau mau ada ajang-ajang.
Hampir tiap hari latihannya, fisiknya, latihan di lapangannya juga gitu. Dan fisik sih sebetulnya, karena pernapasan.
Selain baik untuk kesehatan, permainan hadangan ini juga dilakukan untuk melestarikan permainan tradisional yang kini semakin sulit ditemui.